Alif, sampai juo akhirnyo.
Eyang, tadi hujan.
Hari ini aku dapat uang banyak loh.
Aku beli pisang.
Sama obat buat Eyang.
Harus ganti baju dulu.
Itu baju kamu basah. Jangan sama orang tua Intan. Tapi kalau yang tahu, pasti yang sedih banget. Kamu tuh gak pernah bohong.
Pernah aku kenal. Udah, biar Om aja yang tanda tangan ya. Tapi kan Om bukan orang tua Intan. Seandainya kamu tahu yang sebenarnya.
Kamu jadi benci sama Om.
Lagian, gurunya Intan juga gak akan tahu.
Kalau om yang angkat tangan.
Tapi sama aja Intan bohong dong, Om.
Kan nggak boleh sedih lagi.
Udah, biar masalah ini.
Om yang urusin.
Nah, itu dong senyum.
Nah, sekarang ayo.
Siapa yang bisa mengerjakan soal ini?
Ya, silakan Tiara.
Boleh saya bicara sama ibu?
Sebentar ya, anak-anak.
Saya omnya Intan, Bu.
Dan saya udah baca surat ini.
Dan saya ingin memberikan sebuah klarifikasi.
Klarifikasi apa ya?
Jadi gini, Bu.
Saya ngerjain tugasnya Intan.
Ternyata benar dugaan saya.
Berbohong sama saya. Kok Om Mirza tega sih malah
Ibu tes aja Intan, ibu kasih soal.
Intan suruh ngerjain depan kelas.
Coba sekarang kamu kerjakan soal-soal itu.
Intan masih sakit.
Tapi Intan bisa kok ngerjain soal itu.
12, Bu.
Tuh, Bu, bener kan apa kata saya?
Intan tuh anak yang pinter, Bu.
Sini Ibu lihat tangan kamu, Nak.
Maafin ibu ya, Intan.
Ibu sudah gak percaya sama kamu.
Sekarang ibu yakin kalau kamu gak bohongin ibu.
Ibu udah menuduh kamu yang tidak-tidak, sayang.
Kok makanannya nggak dimakan sih, sayang?
Aku lagi sebel, Oma.
Itu bener-bener ngeselin banget, Oma.
Pokoknya Tiara gak suka.
Gak usah kamu pikirin.
Nanti Oma bicara sama Tante Maya.
Biar anak itu dipindahin sekolahnya ke sekolah lain, oke?
Tapi kamu makan dulu.
Nah, ini orangnya.
Pindahin aja sekolahnya ke sekolahan lain.
Mah, dia itu anak yang pintar loh.
Semua orang berhak mendapat kesempatan belajar.
Lagian mama sih.
Dikit-dikit maunya diikutin.
Bukannya mama manjain.
Menurut Mama, Tiara tumbuh dengan baik kok.
Walaupun dia nggak punya ibu.
Kan ban.
Banyak lagi sekolah lain yang bagus.
Kenapa harus satu sekolah dengan Kiara?
Kasian kan Kiara?
Satu sekolah dengan anak kayak begitu.
Ya ampun, Mama.
Intan itu saudaranya Tiara sendiri.
Mereka itu kakak beradik, Ma.
Bu, ojek payung, Bu.
Enggak deh, enggak.
Ojek payung, Om.
Kamu sekarang ojek payung juga?
Jadi ojek payung untungnya juga lumayan loh.
Kan orang-orang pada takut kehujanan.
Terus jarak aku nganterin juga nggak terlalu jauh kok.
Biar nggak kehujanan kamu dekat sama Om.
Gak usah, Om.
Kan Om udah nyewa.
Jadi itu jatahnya buat Om.
Kamu seneng banget hujan-hujanan kayaknya.
Aku emang senang hujan-hujanan.
Pasti aku bisa dapat uang banyak.
Itu ada yang jual jas hujan.
Kalau sakit kamu nggak bisa jualan.
Pebisnis itu harus pinter.
Jas hujan harus kamu anggap inventaris penting.
Yaudah deh, Om.
Tapi ntar aku ganti ya.
Iya, nggak apa-apa, boleh.
Kamu bisa ganti nanti setiap Om lewat sini.
Om lewat kurang lebih jam 7 pagi sama jam 7 malam ya sayang.
Ini jas hujannya buat kamu.
Loh, Om, mana kembaliannya?
Nah, ini kan harganya cuma 90.000.
Jangan mentang-mentang omnya kelihatan kaya.
Om, jadi harganya dimahalin.
Terus aku harus tambahin 10.000 lagi.
Kok, Masnya juga nggak apa-apa kok.
Kan aku yang harus gantiin uang om ini.
Nanti kalau mahal kayak gini,
Aku harus nambahin 10.000 juga.
Nah, gitu dong, Bang, jualannya.
tuh tuh tuh
Kamu masih kecil, tapi udah pinter ya.
Om baik banget sama aku.
Eyang, tadi hujan.
Hari ini aku dapat uang banyak loh.
Nah, Intan sekarang harus ganti baju dulu.
Itu baju kamu basah.